Sebuah bangunan terekam video warga hanyut di tengah banjir dan menjadi viral di media sosial.
Musibah ini diketahui dialami Pondok Pesantren Al-Falah di Tegalumbu, Cibeber, Banten pada Sabtu 9 Oktober.
Melansir detik.com, Kepala BPBD Lebak Feby Rizky Pratama pada Senin menyebut,
Bangunan pesantren yang hanyut itu merupakan bangunan lama yang sudah jarang digunakan oleh para santri.
Saat kejadian, bangunan juga dalam keadaan kosong.
Beruntung tidak ada korban jiwa maupun hanyut dalam kejadian ini.
Sebelumnya pada Minggu sore sedikitnya 210 rumah di Kabupaten Lebak, Banten terdampak banjir.
Akibat meluapnya 6 sungai di 5 kecamatan.
Dan saat bangunan pesantren hanyut,
Banjir dalam ketinggian air 1 meter lebih.